Tapi kalau sama lo sih pasti nggak bakal kebeli.
Kak, jangan, Kak. Balikin aja.
Mulanya Badil. Mulut gua mau ngapain? Kakek gimana sih? Kasihan kan Badilnya nangis.
Ih, gak adil. Enak aja mentang-mentang gue cewek, gue yang
Iqbal! Iqbal! Sini cepetan. Lama banget sih. Apaan sih teriak-teriak? Nih, cuci. Enak aja. Itu kan tugas kakak. Eh, tugas kamu apa? Yaudah sekarang.
Cuci yang bersih atau nih cuci.
Alasan. Nih ada tuh.

Saya bantu ya. Maklum ya, Neng ya, maafin yang Neng ya. Papa udah tua.

Dia satu-satunya cara supaya gue bisa dapet duit.
Kebetulan ini besok Bapak ada hajatan. Satu keluarga mau ke Bogor. Niatan Bapak sih.
fat aku gak berani ganggu kamu
Sin, kita ke rumah kita yang lama yuk. Tapi Kak, kalau ketahuan? Alah, itu kan rumah kita juga. Takut banget sih.
Ternyata benar, Kak, yang nempatin si Badung. Pelan-pelan, dia lagi main PS. Kapan nih kita punya PS sendiri? Fatimah, aku minta kamu dengerin penjelasan aku dulu, Fat.
Kayak gini, Fat? Mas, aku udah nyaman hidup seperti ini. Jadi tolong jangan ganggu Fatimah lagi. Fat, aku nggak berniat ganggu kamu. Aku cuma, Fat, Fatimah, dengerin aku dulu, Fat. Fatimah, aku sayang banget sama kamu, Fat. Cukup, Mas. Aku janji aku bakal ngelakuin apa aja biar bisa nyelesain masalah kamu dengan papaku, Fat.
Aku juga nggak mau permasalahan ini berlarut-larut kayak gini, Fat. Mas, nggak mungkin aku menikah sama orang yang nyakitin aku sama keluargaku. Fatimah! Fatimah!
Fat, dengerin aku dulu, Fat. Fatimah. Fat. Assalamualaikum.
fatimah fatimah fatimah fatimah fat

Kali katanya menghubungi Nak Dewa HP-nya nggak aktif.
Iya tante, maaf. Tadi HP saya lowbat.
Gak apa-apa kok. Yuk sekarang masuk yuk.
Tante sama Lia sudah menyiapkan makanan khusus buat kamu.
Iya, aku udah masak spesial buat kamu.
Kayaknya si Dewo pengen dijodohin sama anak Ibu Tanti.